Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Pagi, Saudara.
PDI Perjuangan merespon pernyataan calon Presiden Prabowo Subianto yang menyebut biaya demokrasi di Indonesia mahal.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menyebut demokrasi bisa murah jika menerapkan sistem proporsional tertutup.
Menurut Hasto, demokrasi di Indonesia menjadi mahal karena adanya liberalisasi politik tahun 2000.
Di mana sistem pemilu tidak lagi memilih partai tetapi memilih nama caleg.
Hasto menilai sistem proporsional tertutup bisa membuat pemilu lebih sederhana dan lebih hemat.
Sistem proporsional tertutup merupakan sistem pemilu di mana rakyat hanya memilih partai.
Nama caleg terpilih ditentukan partai berdasar nomor urut.
Kemarin Pak Prabowo mengatakan bahwa demokrasi kita itu mahal. Itu gimana itu, Mas?
Kita buat murah misalnya dengan sistem proporsional tertutup. Itu murah, itu mengedepankan merit system, kita simplifikasi.
Mengapa menjadi mahal? Karena itu kejadian pada tahun 2009 ketika liberalisasi politik itu dilakukan tanpa nomor urut.
Padahal itu sebagai suatu upaya mengkooptasi juga beberapa elemen dari Mahkamah Konstitusi diterapkan yang sama.
Dengan bansos, dengan campur tangan negara, hanya kali ini intervensi dari negara.
Itu sudah di atas batas kenormalan.